Apa itu benar?
Jadi Clara bukan anak kandung saya, Mas.
Ada sedikit titik terang.
Siapa peneror itu.
Tolong selamatkan Tante Andis ya.
Saya akan usahakannya.
Aku harus cari jalan buat kabur dari sini.
Bu, tolong isi form ini ya dulu.
Ini kesempatan buat aku kabur.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus jauh dari sini.
Ya ampun, Papa.
Kok kamu buru-buru banget?
Kamu kelihatan ketakutan kayak gini.
Mama mau masukin aku ke rumah sakit jiwa lagi, Pak.
Aku gak mau masuk rumah sakit jiwa lagi, Pa.
Kamu tenang dulu.
Kamu tenang dulu.
memangnya kenapa kamu mau masukin rumah sakit jiwa lagi
Kamu udah pulang?
Aku udah pulang.
Kamu gak tahu apa-apa, Mas.
Kamu kan baru datang.
Ini panjang ceritanya.
Kamu percaya sama aku, Mas.
Andis itu hampir ketabrak mobil tadi gara-gara Clara.
Tapi dia sama sekali gak merasa bersalah.
Kita nggak mungkin diemin dia.
Terus kita harus sadar bahwa emang Clara itu sakit jiwa, dia butuh bantuan.
Mama tuh apa-apaan sih, Ma?
Kenapa sekarang kita malah ngeributin Tante Andis?
Kalau emang dia mau mati, ya mati aja.
Clara, kamu gak boleh ngomong kayak gitu tentang Tante Andis.
Kalau kamu tahu yang sebenarnya, kamu pasti akan nyesal.
Yang sebenarnya apa, Pa?
Papa sudah merahasiakan sesuatu sama kalian semua.
Sebenarnya hubungan kamu dengan Tante Andis.
Kenapa Tante Andis mau nolong kamu sampai seperti ini?
Itu karena ada sebabnya.
Papa, apa yang sebenarnya apa?
Dan jangan bilang siapa-siapa.
Ya.
Apa itu benar?
Jadi Clara bukan anak kandung saya, Mas.
Jadi Clara bukan anak kandung saya.
Iya.
Jadi Clara itu ternyata anaknya Tante Andis.
Pantesan aja sifatnya nggak seperti Mama Citra dan Putri.
Clara bukan anak kandung kamu.
Putri, maafin Papa.
Terutama kamu, Clara.
Aku gak mau jadi anaknya Tante Andis, Pak.
Aku gak mau jadi anaknya Tante Andis. Gak mau.
Tolong tenangin aja.
Enggak, aku gak apa-apa.
Arsila masih hidup.
Aku pikir aku gak bisa ketemu sama Arshila lagi.
Allah pasti akan menyelamatkan kita.
Dan Allah gak akan memisahkan kita bertiga.
Itu kenapa kok?
Aku kena tembak, sayang.
Sama peneror itu.
Sayang, mumpung kita lagi di rumah sakit.
Kamu takutnya nanti infeksi.
Kamu tenang aja.
Aku udah gak apa-apa.
Tadi aku ditolongin sama Dewa.
Mudah-mudahan gak kenapa-napa ya.
Tadi aku dengar.
Kalau dia anak kandung dari Tante Andis.
Aku juga kaget banget denger ya.
Dan mama marah besar.
Karena mama merasa selama ini papa udah bohong sama mama.
Ya, walaupun masalah mereka seberat itu.
Tapi kita tetap harus mempertahankan mereka.
Jangan sampai mereka pisah lagi.
Ya makanya aku takut banget kalau mama sama.
Papa tuh sampai cerai.
Kayaknya kita harus meyakinkan Clara.
Dan membuat dia untuk mengakui siapa ibu kandungnya.
Semoga Raja ada di rumah Putri.
Aku harus pastiin mereka ketemu.
Supaya Putri lega.
Karena suami dan anaknya selamat.